Afif, aku kabulkan keinginan kamu.
Aku akan lepaskan Bella.
Besok dia akan aku antar ke rumah kamu sekalian.
Aku akan urus surat-suratnya.
Aku akan urus surat cerai.
Bella akan kembali sama aku.
Bella akan kembali sama aku, Ma.
Papa gak pernah lo ngajarin kalian bohong.
Makasih ya, kamu udah datang.
Aku pulang untuk mereka, bukan untuk kamu.
Papa minta boleh? Boleh. Ah.
Ya ampun, Nak.
Badan kamu demam.
Aku
Bella, Bella, sadar dong kau.

ada juga vasya

Biarin dulu dikompres kayak begitu.
Kalau ada apa-apa aku di depan.
Tuh heran ya sama kamu.
Afif itu udah nyakitin kamu beberapa kali.
Dia udah ngabain kamu.
Tapi kamu masih aja mikirin dia.
Reno itu udah baik sama kamu.
Dia tuh begitu mencintai kamu.
Kebahagiaan kamu tuh udah di depan mata kamu.
Kamu tinggal raih.
Kenapa sih kamu harus muter-muter dulu?
Aku bener-bener gak sadar.
Tadi aku panggil Afif depan Reno.
Aku memang banyak menyengsarakan Reno.
Afif, Dava demam.
Karena aku udah banyak nyakitin kamu.
Suami kayak kamu. Aku.
Aku pikirin yang terbaik untuk kita.
Aku harus mengikhlaskanmu pergi.
Karena memang selamanya hatimu hanya milik Afif.
Aku akan segera urus surat-suratnya.
Aku kabulkan keinginan kamu.
Aku akan lepaskan Bella.
Besok dia akan aku antar ke rumah kamu sekalian.
Aku akan urus surat-suratnya.
Aku akan urus surat cerai.
Bella akan kembali sama aku.
Mama!

Bella akan kembali sama aku, Ma.
Bella akan ke rumah ini.

dia sudah di depan
pada saat ini
kalau aku masih tidak ada ramadan
Mungkin aja dia kena macet.
Viv, nggak diangkat.
Gak aktif juga.
Aku dengar suaranya sungguh-sungguh.
Apa jangan-jangan terjadi sesuatu?
Dok, gimana keadaan suami saya?
Kenapa tiba-tiba dia pingsan, Dok?
Bu Bella, ada yang harus Ibu ketahui mengenai Pak Reno sebelum mendonorkan ginjal kepada Ibu.
Memang sebenarnya ginjal Pak Reno sudah bermasalah.
Dan saya sudah memperingatkan.
Kalau salah satu ginjal beliau itu sudah tidak baik.
Tapi beliau bersikeras untuk mau mendonorkan ginjal yang sehat untuk Bu Bella.
Dan terakhir kali Pak Reno check up dengan saya, kondisi ginjalnya memang sudah buruk.
Dan saya tidak menyangka kalau kejadiannya secepat ini, Bu.
pak reno sama bu bella
Bu Bellanya ada?
Di rumah sedang tidak ada siapa-siapa.
Tuan Reno sama Ibu Bella sedang pergi ke rumah sakit, Pak.
ya udah kalau gitu
Kritis, Mang. Ginjalnya Reno. Ginjalnya Reno yang tinggal satu itu udah gak berfungsi dengan baik, Ma. Kak. Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim. Kamu yang
Sabar ya, Nak. Mama yakin semuanya pasti.
Dan saya sudah memperingatkan.
Kalau salah satu ginjal beliau itu sudah tidak baik.
Tapi beliau bersikeras untuk mau mendonorkan ginjal yang sehat untuk Bu Bella.
Aku harus mengikhlaskanmu pergi.
Karena memang selamanya hatimu hanya milik Afif.
Aku akan segera urus surat-suratnya.
Udah di rumah sakit.